Apalagi kan menjelang libur akhir tahun kan yang udah beli tiket ke Bali, hati-hati jangan sampai justru menambah sampah di sana.
Nah, ini juga masih mengenai menjelang libur akhir tahun dan juga mudik libur panjang Natal dan juga tahun baru.
Proyek infrastruktur tol Jakarta Cikampek dihentikan untuk sementara mulai tanggal
Berarti hari ini ya Num ya?
Hari ini berarti. Meskipun proyek dihentikan, sejumlah pekerja proyek itu masih terlihat di lokasi proyek Tol Layang Jakarta Cikampek.
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru 2019, sejumlah proyek di sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek dihentikan sementara.
Penghentian proyek diharapkan dapat menurunkan kepadatan lalu lintas yang biasa terjadi di sepanjang jalan tol ini.
Natal dan Tahun Baru nanti kita berhentikan sementara.
Namun, gangguan samping tetap ada.
Gangguan samping berupa apa? Bukan penyempitan.
Karena nanti kata rapiin ya, sebelum Natal tahun baru sudah kita rapikan sehingga tidak ada lagi ada penyempitan.
meskipun begitu sejumlah pekerja proyek dihentikan
Proyek masih terlihat hilir mudik di lokasi proyek.
Para pekerja berdalih masih berbenah sejumlah alat proyek.
Sementara pekerja lainnya masih mengerjakan sejumlah pekerjaan yang tidak mengganggu arus lalu lintas.
Misalnya pengecatan dan lainnya.
Terus apa lagi, Mas? Ini sampai kapan, Mas, penghentian sementara ini?
Hari ini mungkin hari ini terakhir kayaknya, Pak. Oh, hari ini masuk terakhir. Ya.
Pihak Jasa Marga memberikan batas toleransi hingga hari Rabu.
Jika pada Kamis ini masih melakukan aktivitas, Jasa Marga akan melakukan teguran.
Jasa Marga memprediksi puncak arus mudik terjadi pada tanggal 22 Desember mendatang.